Sang ibu mengatakan sebelumnya Atta buang air besar sebanyak 6 kali mulai sore hingga malam hari.
Ya, Mbak Ayu. Jadi seperti yang tadi saya katakan bahwa ini berkaitan dengan kondisi produksi. Ya.
Menjadi sasaran bagi militer.
Apakah cukup dengan beberapa kementerian lintas sektoral dan lembaga yang ada saat ini?
Makam Sunan Kalijaga selalu dibanjiri para peziarah dari berbagai daerah bahkan negara.
Kalau ada peristiwanya, peristiwa yang mana?
Great Barrier Reef adalah salah satu keajaiban dunia.
Saya baru kembali dari Labuan Bajo, baru saja landing, keluhan masyarakat baik di wilayah Indonesia Barat.
Yang saya kira inilah menjadi sangat penting.